Akan kembali terbuka untuk publik pembahasan RKUHP dan membuka draftnya bagi masyarakat. Bagaimana kita melihat proses RKUHP ini, draftnya sampai kemudian sekarang sudah sampai di DPR. Kita akan diskusikan pada malam hari ini.
Ada Bang Habibur Rahman, anggota Komisi 3 DPR RI, fraksi Partai Gerindra.
Ada Mbak Bivitri Susanti, pakar hukum tata negara.
Dan juga ada dari mahasiswa, ada Ari Martua, Presiden BEM Tanri Abeng University.
Selamat malam Bang Habibur Rahman, Mbak Bibip, dan juga Ari Martua.
Selamat malam, Mas.
Tampaknya ada gangguan komunikasi dengan Bang Habibur Rahman.
Jadi saya akan langsung ke Mbak Bibip.
Terlebih dahulu Mbak Bivitri, sekarang draft RKUHP sudah sampai di anggota DPR.
Kita tahu cukup kencang narasi penolakan belakangan ini.
Apa yang Anda lihat dari proses ini sampai sekarang sudah ada di DPR dan menunggu untuk disahkan?
Ya, yang saya lihat dari siaran rapat kemarin yang jam 11 ya.
Kan sebenarnya belum ada keputusan yang fix.
Apakah akan ada pembahasan?
Ataukah langsung ketok palu.
Karena kita punya preseden.
Kita punya catatan September 2019, dua RUU ditarik oleh pemerintah karena gerakan reformasi di korupsi.
Yang satu RKUHP, satu lagi lembaga pemasyarakatan.
Lembaga pemasyarakatan diputuskan untuk langsung ketok palu, karena waktu ditarik memang tinggal ketok palu.
Nah, tapi sesungguhnya itu keliru ya.
Tapi baiklah, kita persoalkan sekarang RKUHP-nya.
Yang menurut saya sebaiknya jangan diketok palu karena kontroversinya masih.
Nah, jadi yang kita inginkan sekarang adalah jangan buru-buru diketok palu, tapi dibahas dulu.
Kalaupun mau dibatasi pembahasannya tidak 632 pasal, boleh.
Tapi jangan ditutup, jangan langsung tidak ada partisipasi dari masyarakat.
Sekali lagi, mengapa Anda merasa perlu ini untuk kembali tidak langsung diketok palu?
Meskipun Anda katakan sudah ada penolakan, tapi ini sudah proses sudah cukup panjang.
Dan pemerintah dan DPR juga mungkin merasa sudah cukup.
Melibatkan partisipasi dari publik?
Karena pasal-pasalnya itu kita harus sadari ini adalah induk dari semua peraturan pidana di negara ini.
Mulai dari kekerasan seksual, penipuan, sampai tindak pidana korupsi.
Menginduknya pada akhirnya harus di KUHP.
Jadi di situ kan diatur tuh di buku satunya tuh ya, misalnya jenis hukuman tuh apa dan lain sebagainya.
Jadi masyarakat semuanya harus betul-betul tahu.
Dan bisa menerima.
Nah, masalah prosentase yang mana yang menerima akhirnya harus ada ending, kita bisa setuju ya.
Karena ini pengambilan keputusan.
Tapi bagaimanapun ruang deliberatifnya itu harus dibuka dulu gitu.
Jadi kita semua memahami.
Dan yang kedua juga harus diperhatikan, RKUHP ini kan masalahnya masih banyak. Yang
Yang di-frame oleh pemerintah saja ada 14 isu, padahal kawan-kawan di Aliansi Nasional dan BEM.
Itu juga mengatakan paling tidak ada 24 isu yang masih harus dibahas ulang.
Dan kemudian dicari jalan keluarnya.
Karena yang kita tidak menginginkan kita asal statement ingin keluar dari KUHP peninggalan kolonial.
Tapi sebenarnya isinya masih sangat berjiwa kolonial ini ya, karena ada penghinaan pasal penghinaan presiden dan lain sebagainya.
Nah, ini yang harus dibongkar dulu.
Jangan dianggap ini bisa diterima begitu saja.
Karena dekolonialisasi itu bukan soal
Siapa yang membuat, tapi bagaimana isinya. Oke.
Oke, saya coba mendengarkan suara dari rekan-rekan mahasiswa ya.
Ada Ari Martua di sini yang selama ini kita lihat juga BEM ataupun aliansi mahasiswa.
Ini ikut mengawal dan melakukan menyatakan penolakan.
Bagaimana teman-teman mahasiswa ini, Ari, melihat proses RKUHP dan sekarang sudah sampai di DPR diserahkan pemerintah kemarin?
ya terima kasih mas
Kami melihat hari ini semua yang sudah oleh DPR.
Maka wajib bagi DPR untuk memberikan kepada kami semua.
Siswa dan juga masyarakat Indonesia.
Terbuka membahas pasal-pasal bermasalah yang ada di dalam RKUHP.
Ingat, perlu kita ingat ada semangat dekolonialisasi, demokratisasi.
Namun kami melihat yang sudah beredar.
Bahwasannya hari ini masih banyak pasal-pasal bermasalah yang harus dibedah oleh.
Karena jika kita ingin memberikan pasal yang terbaik, produk.
Maka semangat dekolonisasi itu telah hadir kembali.
Kami melihat RKUHP ini menjadi produk masyarakat Indonesia, namun malah menjadi oleh rakyat kita sendiri.
Bang Habibur Rahman sudah tersambung, halo.
Bang, silakan dari DPR bagaimana ini kan sudah diserahkan ya ke Komisi 3.
Dan tentu tidak disahkan pada hari ini di rapat paripurna penutupan masa sidang.
Artinya sekarang barang ini akan diapakan ini di Komisi 3, barang RKUHP draftnya?
Ya, pertama ya terkait draft yang terakhir.
Yang diberikan kepada DPR, saya juga sudah kasihkan ke teman-teman wartawan ya.
Hari itu juga saya minta di-share ke teman-teman yang post di DPR.
Dan saya yakin teman-teman CNN juga sudah dapat sebetulnya.
Ya. Jadi kalau bilang tidak transparan, saya pikir kami melakukan upaya semaksimal mungkin supaya transparansi itu terwujud.
Dan apa juga yang ditutup-tutupi?
Apa juga ditutup-tutupi, kan nggak ada gitu loh.
Kepentingan siapa juga untuk menutup-nutupi?
Ya, saya dikasih kemarin oleh pihak Kemenkumham.
Saya bilang saya akan kasih ini ke teman-teman media dan publik yang meminta.
Itu satu. Jadi soal transparansi.
Yang kedua soal proses.
Kalau kita mengikuti undang-undang pembentukan peraturan perundang-undangan, Undang-Undang MD 3.
Terhadap rancangan undang-undang yang sudah selesai tahap satu, kemungkinannya kan hanya dilanjutkan di tahap kedua.
Tapi kemudian ada kompromi karena tuntunan masyarakat dan itu didengar oleh pemerintah dan DPR. Ya.
Nah, kompromi itu tertuang dalam 14 poin ya yang disampaikan Kemenkumham kemarin.
Seperti misalnya penjelasan di pasal tentang penghinaan presiden bahwa ini tidak termasuk kritikan atau masukan kepada pemerintah.
Jadi tindakan yang merupakan kritik kepada pemerintah tidak termasuk pasal tersebut.
Tapi terlepas banyaknya kelemahan, saya pikir jauh lebih banyak manfaatnya.
RKUHP dengan kondisi yang sudah ditambah 14 poin dari pemerintah itu lebih banyak manfaatnya bagi masyarakat saat ini daripada mudorotnya.
Dan menurut saya harus segera disahkan cepatnya.
Ada beberapa hal. Yang pertama, dianutnya ajaran dualistis.
Itu revolusi besar dalam penegakan hukum kita.
Dengan dualistis ini dalam pemenuhan unsur pidana kita harus lihat mensrea.
Kita lihat ya, kalau dulu saya pengacara Ahmad Dhani, pengacara Asma Dewi, hanya karena salah paham di media sosial orang masuk penjara.
Kalau azas dualistis ini konsekuen diterapkan, saya pikir kasus ini tidak terjadi.
Kemudian ada juga ya detailisasi larangan penyebaran komunisme, detailisasi larangan penghinaan kepada agama, ya.
Yang penting juga adalah materi.

Kalau Undang-Undang 146 itu momok bagi aktivis oposisi belakangan ini.
Kita tahu Pak Syahganda, Pak Jumhur, Habib Rizik, ya.
Itu rata-rata kenanya pasal tersebut.
Dengan rumusan baru di dalam KUHP ini.
Hal tersebut nggak bisa terjadi karena menjadi delik yang sangat material.
Dan apa namanya, diksi keonaran diganti dengan kerusuhan.
Jadi dengan pasal yang baru kayak Ratna Sarumpait, Pak Ganda, Pak Jumhur, Habib Rizik itu nggak perlu sampai ke pengadilan.
Nah, saya pikir banyak hal-hal yang sangat baik ya.
Dan harus segera diterapkan supaya nggak banyak lagi korban-korban seperti kemarin-kemarin.
Jadi kalau teman-teman mempersoalkan ya namanya juga karya manusia.
Tentu ada kelemahan.
Ya silakan saja.
Nggak ada masalah ya.
Tapi hal yang lebih baik perlu dan urgen untuk langsung diterapkan.
Terutama azas dualistik itu.
Perlu dan urgent langsung diterapkan.
Supaya nggak ada orang di penjara karena dituduh berita bohong yang tidak, yang delik.

Ada orang apa di penjara hanya gara-gara miskomunikasi.

Saya ini ya sebelum di DPR saya pengacara banyak orang yang dijerat dengan ujaran kebencian.
Tanpa melihat mensreanya karena redaksi di media sosial orang masuk penjara.
Saya juga pengacara banyak orang yang dijerat dengan pasal berita bohong.
Bahkan saya sendiri ya.
Pernah menjadi terlapor kasus berita bohong ini gitu kan.
Karena deliknya sangat formil.
Kalau delik yang material sekarang ya harus benar-benar terjadi kerusuhan karena berita tersebut.
Baik, saya mau minta tanggapan dari Mbak Bivitri.
Apa yang Anda ingin tanggapi, Mbak Bibip, dari tadi sampaikan Bang Habibur Rahman?
Bahwa ini justru lebih banyak manfaatnya dan urgent dan segera harus disahkan sebenarnya.
Manfaat dan mudorot itu kan kalau kita melihat KUHP tidak bisa melihat 1, 2, 3 pasal.
Kita harus ingat, publik yang menonton harus sadar bahwa KUHP ini memang 632 pasal.
Nah, yang lagi dipermasalahkan oleh Aliansi Nasional misalnya 24 pasal.
Tapi kan kita tidak race to the bottom ya.
Kita tidak menginginkan bahwa apa namanya.
Kita terima aja lah dulu gitu kan, bukan seperti itu.
Karena ini adalah proses yang harusnya deliberatif.
Jadi secara keseluruhan kita harus lihat masih ada nih 24 pasal yang bermasalah.
Bahkan di beberapa bagian surat penghinaan presiden,
Kemarin saya diskusi juga dengan salah satu perumus dari pihak pemerintah.
Yang mengatakan sudah ada perubahan di bagian penjelasan misalnya.
Nah, tapi itu pun sesungguhnya masih banyak yang bisa dikritik.
Apalagi di bagian penjelasan ya, bukan di batang tubuh.
Nah, jadi saya kira kita harus melihatnya secara keseluruhan.
Dan implikasi-implikasi yang mungkin timbul.
Jangan lupa, semua bisa kena ya dengan KUHP ini.
Dan argumen bahwa nanti tinggal dibuktikan saja di pengadilan dan lain sebagainya.
Ya, tapi kan kita juga harus sadar akses to justice.
Masyarakat itu kalau sudah didatangi oleh aparat berseragam.
Oleh polisi, pasti ada rasa takut.
Kalau ada pengetahuan bahwa.
Hal-hal seperti ini bisa dijerat pidana.
Rasa ketakutan itu akan muncul.
Dan kemudian juga.
Tidak semua orang bisa bayar advokat mahal-mahal misalnya.
Untuk ke pengadilan.
Bayangkan kalau yang kena tukang bakso yang sudah dihina ya dan lain sebagainya gitu ya.
Itu juga tidak mudah untuk misalnya.
Membayar advokat untuk datang ke pengadilan.
Nah, karena itu kita tidak boleh membuat suatu KUHP yang secara keseluruhan.
Memang masih menimbulkan tekanan-tekanan orang.
Untuk menyampaikan pendapat.
Dan menurut saya RKUHP yang sekarang ini.
Saya sudah baca, sudah diunggah juga oleh kawan-kawan Aliansi Nasional.
Bisa dibuka reformasi KUHP.
Itu saya sudah baca dan saya melihat sebenarnya.
Secara umum tekanan untuk kebebasan berpendapat itu masih ada.
Dan ada hal-hal yang masih bisa kita pertanyakan.
Soal misalnya mengapa kalau penghinaan terhadap presiden itu.
Harus diatur secara khusus.
Baiklah itu delik aduan, kemudian ada penjelasan tadi ya, kritik boleh.
Tapi kritiknya juga harus konstruktif loh.
Gimana tuh apa namanya, memahami apa itu kritik yang konstruktif?
Karena pada dasarnya kita berbicara soal lembaga kepresidenan.
Secara hukum tata negara.
Bukan orang per orang.
Kalau orang per orang misalnya presidennya mengalami merasakan kehinaan.
Apakah dia bisa melaporkan ke polisi?
Bisa, ada pasalnya juga.
Tapi tidak dengan melingkupi secara khusus.
Sebuah lembaga kepresidenan ataupun pejabat pemerintahan.
Nah, belum lagi pasal-pasal yang terkait dengan
Kalau ada aksi turun ke jalan.
Yang kemudian menimbulkan huru hara.
Juga ada ancamannya.
Lagi-lagi ada detailnya.
Saya tidak berkehendak membahas satu persatu ya.
Karena kita bisa berdebat secara hukum.
Tapi keseluruhan ininya apa namanya?
Yang diciptakan ketakutan akan kebebasan berpendapat.
Itu yang terutama karena sudah terbukti bahwa dalam pelaksanaannya.
Banyak sekali pasal seperti ini.
Yang akhirnya membungkam orang-orang yang ingin melancarkan kritik.
Yang sebenarnya bagus sekali dalam demokrasi.
Oke, oke. Tapi di luar tadi apa yang disampaikan,
Kalau sekarang kita bicara soal transparansi, artinya sudah tidak jadi masalah lagi ya Mbak Bibi.
Karena draftnya Anda juga mungkin sudah melihat.
Dan juga tadi Bang Habibur Rahman mengatakan.
Ini sudah dibagikan juga kepada masyarakat.
Artinya sampai di situ soal transparansi dibuka ke publik.
Sudah tidak menjadi isu?
Transparansi sudah tidak menjadi isu.
Teman-teman NGO sudah menaikkan juga, bisa di.
Bisa diunduh secara gratis, semua orang bisa buka.
Cuma yang tadi saya masih masalahkan adalah prosesnya.
Jangan sampai diketok palu.
Karena kalau bicara undang-undang tentang pembentukan
Peraturan perundang-undangan, betul.
Sekarang ada pasal tentang undang-undang carry over.
Dari DPR sebelumnya ke DPR yang baru.
Maksudnya yang sekarang begitu.
Tapi tidak menghilangkan esensi bahwa.
Bagaimanapun prosesnya itu harus ada dulu.
Pembahasan harus ada.
Tidak boleh tiba-tiba langsung ketok palu.
Padahal logikanya aja, draft yang sekarang itu kan berbeda.
Dengan draft yang ditarik tahun 2019.
Nah, jadi mana bisa kita setuju bahwa.
Draft yang ditarik itu dianggap sama.
Kemudian sekarang tinggal ketok palu.
Nah, itu saja sudah tidak nyambung logikanya.
Jadi yang kita harapkan sekarang.
DPR membuka pembahasannya.
Lagi-lagi kalau mau dibatasi.
Tidak lagi 632, ya kita bisa diskusikan.
Tapi yang jelas jangan langsung ketok palu.
Itu yang dikhawatirkan.
Oke, apakah nanti akan dibuka pembahasannya?
Bang Habibur Rahman dijawabnya nanti.
Saya juga nanti akan ke Ari Martua.
Apa yang kemudian sekarang menjadi tuntutan dari mahasiswa?
Kita break dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya ke teman-teman BEM.
Ari tadi sudah dengar juga penjelasan dari Bang Habibur Rahman.
Dari Komisi 3 DPR RI dan juga dari Mbak Bivitri.
Jadi sekarang apa yang menjadi perhatian
Dari teman-teman BEM mahasiswa soal RKUHP ini?
Apakah tuntutannya masih sama?
Kalau soal transparansi sudah dibuka.
Apa yang kemudian sekarang menjadi poin?
Yang disoroti oleh rekan rekan.
BEM.
bahwa rkuhp ini sudah berhasil
Produksi KUHP.
Sebelumnya mengucapkan terima kasih ya.
Buat Bang Habibur Rahman.
Karena telah mengafirmasi apa yang dikatakan oleh Mbak Bivitri.
Bahwasannya masih banyak pasal-pasal yang bermasalah.
Di dalam RKUHP.
Sudah diafirmasi tadi oleh Bang Habibur Rahman.
Dan harapan mahasiswa setelah transparansi itu dilakukan.
Selanjutnya adalah kita melihat.
Bukan hanya 14 pasal yang bermasalah.
Tapi dari aliansi RKUHP.
ada lebih dari empat belas pasal yang bermasalah
ada lebih dari empat belas pasal yang harus bisa dibahas
Lalu kalau kita berbicara juga tadi soal
RKUHP ini adalah produk bangsa.
Kami harapannya bukan hanya menjadi sekolah sekolah.
Menjadi branding produk bangsa yang hanya menjadi gimmick.
Kami membutuhkan produk yang betul-betul.
Dari arah bangsa, dari rakyat, dan untuk rakyat.
Karena kalau melihat hari ini RKUHP itu
Adalah suatu produk dari pemerintahan Indonesia yang sah.
Untuk melakukan kolonialisasi.
Atau penjajahan kepada rakyat Indonesia.
Kami melihat hari ini.
Suara-suara kita akan dibungkam oleh pemerintah.
Kami melihat hari ini kami harus bergerak.
Kami melihat hari ini banyak sekali pihak-pihak yang bisa kena.
Seperti yang kita lihat contohnya.
Pasal terkait dengan delik aduan dari presiden.
Kami merasa hari ini juga masih terjadi hal-hal yang janggal.
Apakah mungkin aparat penegak keadilan
Polisi kalau presiden ngadu.
Itu tidak akan diproses.
Saya pikir itu juga suatu hal yang sangat.
Masih belum bisa dibahas dengan secara logik ya.
Aparat kepolisian pasti akan memproses.
Apa pun itu aduan dari presiden.
Kalau memang aduannya delik.
Dan juga perlu kita garis bawahi bersama.
Bahwasannya itu delik ini adalah hal-hal yang
Masih ambigu juga.
Kalau kita melihat delik aduan itu untuk tindak pidana yang bersifat personal.
Bukan untuk pejabat negara, kawan-kawan semua.
Masyarakat Indonesia yang menonton hari ini ya.
Dan juga saya ingin bertanya kepada Bang Habibur Rahman.
Kira-kira menurut Abang pasal-pasal mana aja sih di draft RKUHP ini?
Yang merupakan pasal-pasal kolonial gitu, Bang.
Karena abang sendiri bilang tadi mengonfirmasi.
Banyak tidak banyak ini ya.
hal-hal negatifnya, kebanyakan hal positif.
saya ingin menanyakan kepada abang
Kalau gitu hal-hal negatifnya boleh nggak Bang dikasih tahu?
Kita semua di sini.
Apa yang masih harus direvisi, Bang?
Karena harapan kami ini kita permainannya panjang ya Bang.
Pasti ini mengikat kepada setiap masyarakat Indonesia.
Oleh karena itu kami menginginkan.
Kami tidak menolak semua pasal.
Kami hanya menolak beberapa pasal bermasalah.
Dan kami memohon untuk itu ditindaklanjuti.
Agar dapat menjadi kebermanfaatan untuk rakyat Indonesia.
Terutama tuntutan yang sudah diberikan oleh.
Aliansi Reformasi RKUHP. Seperti itu.
Oke, jadi titik beratnya masih di soal.
Delik aduan penghinaan presiden ya.
Betul, selain itu juga dari hal unjuk rasa ya.
Dan pasal-pasal bermasalah lainnya yang sudah ada di 24 pasal bermasalah.
Sudah kita rilis bersama Aliansi Reformasi RKUHP.
Jadi selain transparansi,
Kami mohon untuk pasal-pasal lain yang bermasalah itu.
Untuk ditindaklanjuti juga.
Oke, baik Bang Habibur Rahman.
Apakah nanti di DPR ini terbuka kembali pembahasannya?
Seperti yang tadi diminta oleh Mbak Bivitri juga.
Atau yang diinginkan oleh sebagian publik.
Bahwa oke sudah transparan.
Tapi pembahasannya lagi ini tetap harus dibuka ke masyarakat.
Meskipun tadi Bang Habib mengatakan ini memang banyak manfaatnya.
Tapi ada sejumlah pasal-pasal yang ini masih sejauh ini dinilai masih bermasalah.
Saya nggak terlalu mengulang soal urgen ya.
Urgennya ini disahkan agar orang-orang tidak dipenjara karena mispersepsi di dalam bermedsos.
Agar orang-orang tidak dipenjara gara-gara hanya dituduh menyebar berita bohong ya.
Ya, itu penting.
Itu segera disahkan.
Nah, terkait dengan masukan teman-teman masyarakat.
Yang saya lihat satu pandangan cuma persoalan penghinaan presiden.
Nah, di luar itu, apa namanya, serap aspirasi yang saya dapat, terjadi pembelahan juga di masyarakat soal penggelandangan.
Ya, ada yang setuju, banyak yang tidak.
Ya, ada yang minta orang tidak melakukan tindakan aktif kalau indikasi LGBT dihukum.
Ada yang menolak.
Orang ada yang pengen lebih keras, ya kan, tanpa aduan bisa dipenjara.
Ada yang minta jangan diatur soal perzinahan.
Soal penghinaan terhadap agama.
Banyak juga yang tidak menginginkan pasal itu ada.
Soal larangan penyebaran ajaran atau pemikiran komunisme.
Juga ada pihak-pihak yang menyatakan kebebasan berpikir dan lain sebagainya.
Nggak akan selesai kalau dibuka.
Nah, makanya kita juga kalau saya ya tadi dikatakan membuka kembali, dasarnya apa?
Dan kapan selesainya kalau dibuka kembali?
Memuaskan semua orang nggak mungkin ini gitu.
Apakah mau diajukan uji materi ya itu pilihan.
Tapi tidak akan satu undang-undang memuaskan semua pihak.

Saya sendiri yang duduk di DPR tidak puas dengan 100%

Ini. Gitu.
Tapi kalau melihat urgent ya, apa yang urgent ya harus segera disahkan.
Kapan lagi? Ini udah 3 tahun mangkrak.
Ini periode ini sudah mau habis juga DPR-nya, tinggal 2 tahun lagi. Oke.
Pasal mana yang menurut Anda juga kurang puas?
Apakah itu juga bisa menjawab pertanyaan dari Ari Martua?
Ini Bang Habibur Rahman, bahwa menurut Anda pribadi pasal mana yang memang ini.
Masih bernuansa kolonial begitu. Apakah Anda sepakat soal itu?
Silakan loh. Saya justru menyerap aspirasi gitu loh. Saya sepakat
Anda mahasiswa, yang Anda tolak itu apa? Selain pasal penghinaan presiden.
Bagaimana posisi Anda soal pasal LGBT? Bagaimana posisi Anda soal penyebaran penghinaan agama?
Bila pasal ini Kalau asal tolak-tolak saja, ya nggak akan selesai.
Saya meminta, tadi katanya tidak menguntungkan semua pihak.
Kalau gitu siapa yang diuntungkan jika pasal penghinaan presiden ini diberhasilkan?
siapa yang diuntungkan saya hanya bertanya kalau begitu bang
Ya, justru Abang bilang betul nggak semua.
Nggak semua orang akan Kita sebagai bangsa mempunyai produk perundang-undangan yang baik.
Harus segera dibatalkan pasal itu, Bang.
Kalau nggak ada yang diuntungkan, kalau nggak ada kepentingan berarti boleh untuk direvisi yang itu, Bang.
Nggak ada kepentingan yang dibutuhkan terkait dengan pasal penghinaan presiden.
Abang dengarkan saya. Kita mahasiswa nggak pernah didengar, Bang.
Bukan pernah dengar gimana? Ini Anda tahu nggak soal pasal penyebaran berita bohong?
Anda tahu nggak soal pasal Asas dualisme? Kita fokus dulu, Bang. Kita fokus.
Kita fokus ke tuntutan, Bang. Kita fokus ke 12.
kita fokus ke dua puluh empat tuntutan dulu saja bang
Yang mana? Apa saja? Coba Anda bacakan.
Ya boleh abang.
Salah satunya, saya minta gak usah ke 24-nya, salah satu aja.
Terkait dengan pengaduan penghinaan presiden.
Tadi abang bilang nggak semua pihak menginginkan pasal ini.
Kalau gitu siapa yang diuntungkan jika pasal ini diberhasilkan, abang-abang?
Kalau tidak ada yang diuntungkan, apa salahnya untuk tidak dibatalkan?
Harus diedukasi juga adik-adik mahasiswa ini soal parlemen. Ya.
Tolonglah diedukasi, Bang. Sini, Bang. Coba tolong, Bang.
Boleh bicara nggak?
Ya, Ari ditahan dulu, silakan Bang Habibur Rahman.
Tapi demi kepentingan yang lebih besar menurut saya kami, ya, saya Habibur Rahman dari fraksi Gerindra.
Meminta untuk segera disahkan apa pun pasal yang ada saat ini, termasuk kalau ada pasal penghinaan presiden.
Karena banyak yang lebih urgent, yang lebih penting untuk segera diselamatkan, yaitu pasal yang paling populer digunakan.
Penyebaran berita bohong, ya, dan implementasi penyebaran ujaran kebencian tanpa merujuk kepada mens rea, pada sikap batin.
Itu yang tiap hari ada. Saya menerima ratusan pengaduan tiap hari soal itu.
Menyambung tadi sampaikan juga oleh Ari ya dan juga Bang Habibur Rahman bahwa.
Kalau tadi Bang Habibur Rahman juga menyoroti bahwa sebenarnya juga di masyarakat memang terbelah juga.
Bahwa ada yang mendukung beberapa pasal, ada yang kemudian mengkritik dan menyoroti bahwa tidak semua kemudian ini bisa memuaskan semua pihak.
Anda melihat soal pro kontra yang terjadi ini bagaimana?
Dan kalau kemudian ini terus ditunda, concernnya adalah kapan kemudian ini kemudian.
Bisa disahkan? Iya, karena saya sudah sering advokasi rancangan undang-undang juga, saya paham bahwa pasti harus ada pengambilan keputusan.
Pro kontra pasti banyak, tapi kan logika dasarnya begini ya, kalau ada pro kontra kan artinya didiskusikan dulu pro dan kontranya.
Nanti di ujungnya ketika DPR dan pemerintah sesuai pasal 20 Undang-Undang Dasar 1945 memutuskan, baik kami mengambil yang ini.
Nah, yang kami khawatirkan sekarang bahkan mendiskusikan pro kontranya itu.
Juga tidak ada prosesnya di DPR dalam proses pembahasan menurut Undang-Undang 12.
2011 ya, karena kan ini dari perencanaan, penyusunan, sekarang pembahasan nih.
Nah, ini yang jangan sampai ditutup. Kayaknya ada perbedaan persepsi.
Ada kekhawatiran besar sekali barangkali dari DPR dan juga dari pemerintah bahwa yang namanya mendiskusikan pro kontra itu.
Perlu waktu 3, 5, 10 tahun. Padahal kita juga sudah melihat di banyak undang-undang lain misalnya ya.
Yang sangat kontroversial juga kan Undang-Undang.
yang sangat kontroversial juga kan undang undang itu yang sangat kontroversial juga kan undang undang itu

waktu itu terus terang terbukanya hanya enam hari loh
Tapi apa yang terjadi ketika itu, semua energi kawan-kawan yang mengadvokasikan,
Dengan pro kontranya, yang kontra kan juga banyak ya.
Itu habis ke dalam proses memberikan substansi masukan. 6 hari selesai. Gitu.
Jadi jangan takut dulu dengan mendiskusikan pro dan kontra ini.
Dan kemudian kalau berbicara kapan lagi, kapan lagi, jangan lupa misalnya Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga.
18 tahun nyangkutnya di DPR.
Dan kemudian RUU TPKS tadi 8 tahun.
Jadi masalah berapa tahun dan lain sebagainya memang relatif.
Kita bisa perdebatkan itu.
Tapi ruang diskusinya itu.
Jangan kan nggak logis kalau kita bilang memang ada pro kontra.
Kalau gitu kita cuekin aja, kan nggak begitu.
Memang ada pro kontra, kalau begitu kita diskusikan dulu.
Apa namanya, kemudian di ujung ya silakan ambil keputusan.
Memang secara konstitusional proses pengambilan keputusan itu dimiliki oleh DPR dan pemerintah.
Tapi ruang deliberatifnya itu.
Yang harus ada dulu.
Jangan ditutup duluan.
Apalagi kemudian dengan mengatakan bahwa ya udah yang nggak setuju bawa aja ke Mahkamah Konstitusi.
Nah, bukan sistem politik seperti itu kan sebenarnya yang sudah kita sepakati secara tacit ya.
Apa yang harus dilakukan dalam sebuah proses legislasi.
Nah, jadi ruangan ini jangan ditutup dulu.
Pokoknya kita harus cepet-cepet deh. Kapan lagi?
Saya kira narasi yang harus kita kedepankan.
Tapi kita buka dulu.
Isu itu, Ibu dan Bapak sekalian, sebenarnya kan sudah cukup banyak beredar.
Sudah disampaikan juga ke pemerintah maupun beberapa fraksi gitu ya.
Tinggal dilihat lagi.
Argumennya ada nggak? Ada semuanya.
Kebetulan memang BEM teman adik-adik mahasiswa ini bersama-sama dengan beberapa organisasi pemerintah.
Kami risetkan, kami buatkan studi banding, dan lain sebagainya.
Jadi semuanya sebenarnya substantif.
Dari diskusi seperti ini tentu saja kita semua mengharapkan ada kesetaraan.
Saya kira juga tidak layak ya, tidak patut kalau kemudian pemerintah maupun anggota DPR.
Selalu menganggap kritik yang bukan dari orang hukum atau orang hukum yang lagi belajar hukum.
Belum lulus, masih jadi mahasiswa.
Kan enggak juga.
Ada kritik nih yang harus didengar dulu, didiskusikan.
Seperti kata Ari tadi, ya udah kita ajari aja.
Ini keliru loh cara melihatnya.
Tapi kalau menutup duluan, kita perdebatkan secara teknis hukum, ya tentu saja ada lagi ruangnya.
Gitu ya, karena teknis hukum toh tidak semua orang juga bisa mengikuti perdebatannya.
Tapi secara inti, argumen intinya mengenai 24 isu bermasalah di KUHP, itu memang sudah disusun dengan baik.
Gitu. Tinggal itu tadi.
Buka ruangnya, kemudian mari kita diskusikan sama-sama.
Kalau nanti di ujung ambil keputusan masih ada lagi yang kontra, ya nggak apa-apa.
tapi diskusikan dulu
nah itu yang sampai sekarang kita masih belum terang nih

tetap saja ya tidak ada pembahasan lagi
Mau diapakan? Jangan sampai tinggal ketok palu kayak undang-undang lembaga pemasyarakatan hari ini, ketok saja ya, tidak ada pembahasan lagi. Itu tidak kita inginkan.
Jadi oke, sampai berapa lama kemudian ruang ini menurut Anda bisa dibuka?
Karena ini ada 632 pasal meskipun sudah terkerucut ya.
Sudah mengerucut pasal-pasal yang kontroversial.
Kalau karena ini perdebatannya cukup kencang.
Artinya itu bisa kemudian berlarut-larut, Mbak Bivitri?
Ya, berapa lamanya saya kira itu bisa disepakati dalam sebuah keputusan politik gitu.
Yang penting, dan saya kira kita nggak punya ukuran-ukuran secara hukumnya nggak ada.
Nggak ada kayak tadi ya, RUU PPRT itu 18 tahun gitu.
Disepakati saja, yang jelas.
Janganlah diputuskan dalam rapat tertutup internal di DPR.
Apakah mau lanjut atau tidak.
Tapi putuskanlah supaya misalnya kita beri target sampai kapan begitu ya.
Sekian bulan untuk membahas.
Atau sekian minggu, apa pun keputusan politiknya.
Tapi yang jelas terbuka semuanya, bahkan untuk memutuskan.
Karena kemarin begitu dalam rapat di DPR.
Keputusannya akan dibuat di rapat internal.
Yang kami khawatirkan tertutup.
Jadi kami juga tidak bisa tahu apa sih argumen dari masing-masing orang.
Ingin lanjut ataupun langsung ke.
Oke, kita tanyakan ke Bang Habibur Rahman.
Tapi setelah jeda, jadi mengapa ini dibahas di internal?
Dan seperti apa di internal masing masing fraksi melihat draft ini?
Kita akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masuk segmen terakhir, singkat saja Bapak Ibu sekalian.
Ini sekarang ada di DPR.
Dan akan dibahas di lintas fraksi masing-masing.
Concernnya masih sama ini Bang Habibur Rahman.
Soal keterbukaan dan dibuka pembahasannya.
Mengapa kemudian ini dibahas dalam internal fraksi masing-masing?
Ya, saya pikir sepanjang tahun 2021 kemarin, ya.
Kemenkumham sudah keliling ke mungkin belasan perguruan tinggi.
Mengundang segenap elemen masyarakat untuk mensosialisasikan.
Dan menyerap aspirasi soal RKUHP ini.
Jadi kalau soal waktu saya sudah longgar sekali waktu diberikan ya.
Untuk menyerap aspirasi dari masyarakat.
Tapi saya nggak tahu nanti waktu rapat besok.
Ya, apakah akan dibahas lagi, dikasih waktu lagi berapa bulan lagi?
Tapi yang jelas ya, kalau kami ingin agar segera disahkan ini undang-undang.
Dan kapan nanti ini akan direncanakan disahkan?
Karena setelah ini ada masa reses ya, Bang Habibur Rahman.

Salah satu anggota ya.
Kapannya itu kan tergantung dari rapat di Komisi 3 ketika masa sidang yang akan datang.
Oke, dan masih melihat apakah nanti akan ada ruang pembahasan lagi atau tidak.
Saya ke Ari terakhir.
Ari, bagaimana dari rekan-rekan mahasiswa?
Apakah akan tetap melakukan demonstrasi?
Sampai tujuan yang Anda inginkan kemudian terpenuhi atau bagaimana?
Ya, terima kasih saya ucapkan kepada berbagai seluruh pihak yang hadir pada malam hari ini ya.
Tentunya kami berharap partisipasi bermakna terkait dengan pembahasan pasal-pasal bermasalah ini.
Akan terus dibahas terbuka ya, secara transparan sehingga kita mendapatkan hasil yang maksimal.
Dan juga terkait dengan sikap mahasiswa terhadap berbagai pasal-pasal yang bermasalah dalam draft RKUHP ini.
Akan kami terus perjuangkan sampai dengan pasal-pasal tersebut tidak lagi menjadi pasal-pasal.

Lagi menjadi pasal-pasal untuk mengkolonialisasi Indonesia.
Kami dari mahasiswa tentunya akan menyiapkan momen-momen pergerakan yang lebih besar lagi dari sebelumnya.
Apabila pasal-pasal bermasalah yang sudah kami berikan dari Aliansi Reformasi RKUHP.
Tidak digubris oleh pihak pemerintah, maka kami akan memberikan suatu hadiah kepada pihak pemerintah.
Untuk mendapatkan atensi dari masyarakat.
Bahwasannya kami juga serius untuk menghadapi gerakan-gerakan yang harus kita keluarkan berikutnya.
Oke, baik. Saya ke Mbak Bivitri. Terakhir, Mbak Bivitri, ini masih belum jelas juga di DPR.
Apakah akan segera disahkan atau masih ada ruang yang akan dibuka lagi?
Tapi sekali lagi soal keterbukaan ini masih menjadi perhatian Anda dan tentu ini Anda berharap.
Ke depannya akan dibuka ruang diskusi lagi sebelum ini akan diketok palu.
Catatan saya begini, saya kira ada baiknya DPR maupun pemerintah tidak mempersonifikasi RUU ini.
Jadi don't take this personally gitu. Kita semua paham banyak sekali para pakar guru besar pidana yang terlibat dalam penyusunan RUU ini.
Ataupun juga ada keinginan supaya ada legacy dan lain sebagainya.
Tapi juga penting bagi sebuah undang-undang, apalagi ini KUHP, untuk punya legitimasi politik yang kuat.
Nah, paling tidak pertimbangkanlah itu supaya jangan sampai nanti kita buru-buru punya KUHP.
Tapi bukan hanya terus-menerus dilawan di Mahkamah Konstitusi.
Tapi kan bisa jadi nanti ada perlawanan-perlawanan lanjutan ataupun ketidakpatuhan.
Ataupun ada hal-hal yang sifatnya kacau dalam pelaksanaannya karena legitimasi politiknya sangat minimal bahkan hampir tidak ada.
Kecuali dari para ahli hukum pidana.
Padahal yang akan kena KUHP ini bukan para ahli saja ya, tapi semuanya bisa kena gitu.
Ini yang harus didapatkan.
Oke, kita lihat bagaimana nanti bola panas RKUHP ini seperti apa bergulir ke DPR.
Dan tentu semoga apa yang sudah kita bahas pada malam hari ini bisa menjadi poin-poin masukan dalam proses pengesahan RKUHP ini.
Terima kasih banyak Ari Martua, terima kasih banyak Mbak Bivitri Susanti, dan ada Bang Habibur Rahman juga dari Komisi 3 DPR RI.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.